Dan atlet cabang olahraga apa?
Nyimas Bunga Cinta.
Usiamu berapa?
Usiaku 12 tahun.
Medali walaupun perunggu ya nggak apa-apa.
Tapi udah
Terus tanggapannya apa dapat?
Apresiasi dari pemerintah bonus.
Buat apa ya?
Buat sedekah dulu sih, sedekah.
Baru beli yang lain.
Pengen beli apa gitu.
Pengen beli mobil sama rumah.
Aku belum dilihat.
Ada mau.
Kasih tanggapan nggak dengan pemerintah?
Dengan dapat bonus yang.
Boleh bilang lebih cepat nih Bu.
Ya.
Ini kan.
Bonusnya dikasihnya cepet nih buat semua atlet yang dapat medali. Tanggapannya?
Iya.
Menargetkan untuk dapat medali atau
Yang penting main aja kemarin.
Kalau buat perempuan sih.
Sama pelatih nggak ditargetin medali.
Nargetin diri aku sendiri buat dapat medali.
Itu dapat medali latihan berapa lama? Latihan.
Kalau latihan seluruhnya 4 tahun.
Sejak usia 8 tahun.
Bukan toko skater gitu.
Yang kamu yang latihan di Palembang ya?
Kemarin didatangin Pak Jokowi.
Pengen main di Olimpiade nggak?
Pengen main di Olimpiade.